Dan saat ini di layar kaca Anda bisa melihat bahwa tampaknya mobil jenazah sudah mulai dipersiapkan untuk berangkat begitu ya dari Human Transit Remain Lounge Bandara Soekarno-Hatta menuju ke Gedung Pakuan.
Kita bisa melihat di situ bahwa mobil jenazah sudah mendekati ke pintu masuk. Apakah kemudian peti jenazah akan dimasukkan ke dalam mobil jenazah dan segera berangkat?
Artinya ini lebih cepat dibandingkan rencana yang sebelumnya disampaikan oleh juru bicara dari keluarga Ridwan Kamil.
Kalau tadi disampaikan rombongan ataupun jenazah mungkin akan tiba pada pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Tapi kalau kita lihat jika berangkat dari sekarang begitu ya, pastinya akan lebih cepat lagi untuk sampai ke Gedung Pakuan.
Di mana tadi disampaikan oleh adik dari Ridwan Kamil.
Setelah sesampainya di Gedung Pakuan, Ridwan Kamil.
Akan memimpin sholat jenazah bersama dengan keluarga besar.
Dan setelah itu pada pukul 24 waktu Indonesia Barat hingga pukul 8 pagi, masyarakat dan juga para pelayat diizinkan untuk bertakziah dan mengikuti sholat jenazah di Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat.
Sebelum nanti jenazahnya akan dibawa pada pukul 9 pagi dari Gedung Pakuan ke tempat peristirahatan terakhir almarhum Eril.
Yang sudah disiapkan di Islamic Center milik keluarga dari Ridwan Kamil.
Dan kita mungkin langsung menuju ke rekan saya yang sudah berada di Human Remains Transit Lounge.
Apakah sudah ready?
Tampaknya kita masih menunggu bergabungnya rekan-rekan kami di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan kalau Anda lihat tadi karangan bunga sangat banyak sekali yang ada di Bandara Soekarno-Hatta.
Tadi disampaikan juga bahwa iring-iringan jenazah nanti akan dikawal oleh.
Satuan dari Polda Jawa Barat dan juga Polda Metro Jaya.
Tampaknya masih bersiap-siap ini di Bandara Soekarno-Hatta.
Jakarta.
Kami belum bisa memastikan, tapi tampaknya mobil jenazah ini bergerak.
Apakah kemudian peti jenazah sudah dimasukkan ke dalam mobil jenazah?
Kami belum mendapatkan konfirmasi.
Tapi ini mobil jenazah tampaknya akan meninggalkan lokasi.
Sekali lagi kami belum bisa memastikan.
Di layar kaca Anda bisa lihat ini Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil didampingi oleh sang istri Atalia Praratya.
Memberikan ucapan terima kasih kepada seluruh pelayat dan juga masyarakat serta awak media yang hadir.
Di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Tampaknya akan segera meninggalkan lokasi Bandara Soekarno-Hatta untuk menuju ke Gedung Pakuan.
Artinya ini akan lebih cepat dibandingkan dengan jadwal yang disampaikan tadi oleh jurubicara dari keluarga.
Oke, tampaknya kita akan langsung.
Meminta konfirmasi dengan rekan saya yang berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Sudah ada Siva Hanifah.
Selamat sore, Siva. Apakah kemudian peti jenazah ini sudah masuk ke dalam mobil jenazah?
Dan keluarga dari Ridwan Kamil akan segera berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta untuk menuju ke Gedung Pakuan.
Apakah Anda bisa mengkonfirmasi itu, Siva? Ya, selamat sore. Betul sekali bahwa memang kedatangan jenazah dari Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril ini sudah tiba sebelum waktu yang diperkirakan yang memang sebelumnya sekitar pukul 15.45, namun pesawat sudah mendarat sekitar pukul 15.25. Dan setelah proses serah terima dari Menlu langsung ke keluarga, seperti yang terlihat di belakang saya.